Saya tidak merasa rugi.
Ini Kang kisah saya.
Punten, jangan ada yang tahu saya ya, Kang.
Saya rada hilap, tapi kayak ini ceritanya.
Harapan Bapak itu sekarang cuma kamu.
Kamu harus nurut sama Bapak.
Nggak boleh membantah ya.
Tamunya baik kan, Pak?
Udah jelas, baik banget tamunya.
Is, jangan mau, Is.
Buktinya apa? Nggak ada kan?
Tapi tadi kenapa Tiana nangis, Pak?
Ya, tanya aja sama dia.
Diapain aja sama tamu.
Mau.
Bukannya bantuin malah ngeracunin.
Iis jadi takut, Pak.
Kamu takut apa, Is?
Nggak tahu, pokoknya Iis takut, Pak.
Kapan lagi kalian mau berbakti sama orang tua?
Pak, jangan.
Kamu sama ibu kamu sama saja ngelawan bisanya.
Ngomong aja nggak berguna kamu.
Jangan bawa Iin.
Pak, kasihan dia masih kecil.
Bapak yang ngatur di rumah ini.
Jadi kamu harus nurut.
Tapi jangan bawa Iis. Eh, dengerin.
Dia penurut sama orang tua.
Pak, tapi jangan bawa.
Biarin aja. Ini akibatnya kalau anak nggak nurut sama orang tua.
Hidup kita susah, mau susah terus.
Hah? Dia tahu rasa.
Pak, jangan bawa Iis, Pak, jangan.
Tolol, atau diuntung.
Kita udah sengsara, nggak punya duit.
Tapi jangan bawa Iis.
Pak. Liana aja yang Bapak jual.
Jangan Teh.
Itu namanya anak yang berbakti sama orang tua.
Dari tadi, coba berdiri lu.
Kamu jangan nangis terus ya. Nanti kalau nangis terus kamu
Jelek. Sekarang kamu masuk kamar dan
Cantik. Masuk. Ayo.
Cepat.
Kamu harus benar-benar melayani tamu.
Jangan bikin mereka kecewa.
Kamu jangan ganggu Yana.
Yana sekarang mau bekerja.
Jadi sungguh-sungguh kamu mau menjual Liana, Pak?
Urusan apa sih sama kamu?
Mulai hari ini Yana akan menjadi tulang punggung keluarga kita.
Dan dia akan mencari makan untuk kita.
Ngerti nggak kamu?
Biadab kamu, Pak.
Tega benar kamu menghancurkan hidup anak.
Nggak ada cara lain lagi. Ada cara apa?
Enggak, aku nggak terima.
Aku nggak terima, Pak.
Biar aku yang jadi korban.
Biar aku yang cari makan.
Kamu itu penyakitan, nggak bisa apa-apa.
Tapi nggak begini caranya, Pak.
Aku pemimpin di rumah ini.
Dan aku berhak menentukan semuanya.
Tenang, Bu.
Ibu, Jangan melawan. Kamu diam, kamu diam. Jangan.
Kali ini saya tidak ingin ngecewain Bapak. Tenang.
Aja, Pak. Saya sudah nasihatin.
Iya, Pak. Masuk.
Ya, Bapak ada di sini, jadi tenang aja.
Iya, Bapak di sini kok.
Maafin aku, Tiana.
Gara-gara aku, Tiana dibawa ke hotel.
Kapan sih penderitaan ini berakhir?
Anak Bapak sangat memuaskan saya, Pak.
Tapi dia agak sedikit malu-malu.
Perlu pengalaman, Bapak.
Iya, Pak, nanti juga dia akan belajar dari pengalaman.
Dia akan pintar nanti, Pak.
Saya tidak merasa rugi.
Kalau memberi Bapak malam ini cukup banyak.
Saya cukup puas.

Wah, banyak.

Ya.
Saya pasti akan memberitahukan kepada teman-teman saya untuk datang ke sini dan mendapatkan servis yang excellent, Pak.
Tepat sekali, Pak. Betul.
Nanti Bapak tolong kasih tahu ke teman-teman Bapak.
Supaya dia mau berkencan sama anak saya.
Bapaknya nggak usah khawatir.
Untuk Bapak nanti akan dikasih diskon besar dari saya.

Baru sekali udah segini.
Apalagi 2 kali, 3 kali.
Gue cepet kaya nih.
Sekarang awal dari kekayaan.
Ah.
Nangis. Kamu itu jangan pikir kerjaannya.
Hasilnya. Nih, Bapak pegang.
Duit banyak nih. Sebentar lagi kita
Akan menjadi orang kaya.